Kita beralih ke berita kuliner.
Nasi tumpeng biasanya disajikan dengan ukuran yang besar dalam sebuah acara.
Tapi berbeda dengan nasi tumpeng yang satu ini.
Di Surabaya, sejumlah ibu membuat inovasi baru dengan membuat nasi tumpeng mini berbentuk boneka Winnie the Pooh.
Bagaimana uniknya nasi tumpeng mini ini? Berikut liputannya.
Wah, unik dan lucu.
Ya, sekilas nasi tumpeng mini ini terlihat layaknya boneka The Pooh.
Namun siapa sangka boneka ini ternyata terbuat dari nasi kuning.
Bentuknya yang lucu dan imut membuat sejumlah ibu rumah tangga di Surabaya, Jawa Timur tertarik belajar membuat nasi tumpeng ini.
Bertempat di salah satu hotel di kawasan Dr. Sutomo, Surabaya.
Sejumlah ibu nampak serius menyimak juru masak memeragakan pembuatan nasi tumpeng berbentuk Winnie the Pooh.
Yang paling menyenangkan apa? Yang paling unik apa ini?
Susah ya dia? Enggak.
Menghibur nggak, Bu, ini, Bu?
Membuat nasi tumpeng ini ternyata tidak terlalu sulit.
Cukup siapkan nasi putih dan nasi kuning.
Kemudian cetak nasi dengan cara ditumbuk pada alat cetak berbentuk lingkaran.
Setelah itu, kepal-kepal nasi kuning ini menjadi lingkaran kecil.
Susun hingga berbentuk seperti boneka Winnie the Pooh.
Agar terlihat lebih mirip, beri mata, hidung, mulut, dan telinga dengan lembaran rumput laut.
Tahap terakhir, beri hiasan lainnya berupa ikan, sayur selada, telur dadar, mie goreng, perkedel, dan juga ayam goreng.
Dan nasi tumpeng mini ini pun siap disajikan.
Kita bikin tumpeng mini ya.
Dengan ditambahin karakter.
Jadi seperti bento Jepang, cuma kita paduin sama tumpeng tradisional kita.
Mengkreasikan tumpeng menjadi berbagai bentuk unik ini sejalan dengan perkembangan zaman.
Di mana tumpeng tidak hanya disajikan pada perayaan tertentu saja.
Sehingga dengan kreativitas tinggi, sebuah tumpeng pun bisa menjadi sebuah peluang usaha.
Lukman Rozak, Surabaya.